Sebuah ledakan terjadi di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Akibatnya satu unit mobil yang sedang diparkir mengalami kerusakan.
Belum ada informasi korban luka atau korban jiwa dalam insiden tersebut.
Petugas kepolisian Polsek Menteng bersama dengan tim identifikasi Polres Metro Jakarta Pusat.
Langsung memasang garis polisi pada sebuah mobil yang terparkir di Jalan Yusuf Adiwinata, Menteng, Jakarta Pusat.
Menurut salah seorang warga, ia melihat seseorang dengan menggunakan sepeda motor.
Mendekati mobil dan melempar bungkusan berwarna hitam.
Di lokasi kejadian, petugas mendapati puing berupa plastik dan baterai yang berserakan.
Guna penyelidikan lebih lanjut, petugas meminta keterangan sejumlah saksi dan melakukan identifikasi di lokasi.
Hingga Minggu malam, petugas masih belum mengetahui motif dari para pelaku.
Dugaan ledakan berasap di mobil salah satu pemilik, kita sedang dalami, kita sedang bekerja, kita sedang olah TKP.
Nanti hasilnya kita akan berikan ke teman-teman.
Sono.
Lama bunyi petasan, kayak petasan tapi lebih petasan dalam mobil.
Di bagian mananya?
Pas nggak lama ada mobil 2 meteran lah, kayak ada yang lempar gitu.
Satu motor berapa orang?
Ya, pas saya kan posisi main nggak pakai kacamata.
Kalau pakai kacamata kan jelas, jadi nggak terlalu.
Cuman herannya kan ada motor juga depannya.
Akhirnya yang lain kan udah berhenti tuh, kayak penasaran kan.
Iya, tapi yang itu kayak tancap gas gitu.